Tiga makam yang terletak di sebuah gang di Pisangan Lama, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Menjadi viral di media sosial.
Menurut Ketua RT setempat, makam tersebut merupakan makam keluarga.
Yang sudah ada sejak puluhan tahun silam atau sekitar
Tak jarang, setiap Ramadan pihak keluarga berziarah.
Meski demikian, warga tak merasa terganggu oleh keberadaan makam tersebut.
Saya lahir sudah ada makam ini. Makam.
Makam ini memang kebanyakan makam keluarga ya.
Dari keluarga Betawi dan sama kerabat-kerabat dekatnya.
Untuk yang tersisa ya tinggal makam-makam ini aja. Yang
Yang lainnya sudah dipindahkan ke pemakaman umum.
Kalau memang bisa dari pihak Pemda untuk dipindahkan lagi.
Ya silakan lagi dihubungin.
Sementara itu pemerintah melalui kelurahan bersedia membantu.
Jika makam tersebut hendak dipindahkan.
Sampai dengan saat ini, kami dari pemerintah sudah menanggapi.
Tentang permasalahan yang ada di wilayah.
Kami konsultasi dulu dengan warga sekitar yang memiliki makam ini.
Kendalanya seperti apa?
Kalau kami dari pemerintah, kami bersedia untuk.
Memindahkan makam ini.
Sebelumnya keberadaan makam di gang di permukiman ini menjadi viral.
Setelah diunggah ke media sosial.
F. Rizal, Jakarta.